Selamat sore, Nyonya Adam.
Kalian ngapain di sini?
Gak boleh aku datang ke villaku sendiri?
Ibu, saya mengajak Kevin datang ke sini.
Nah, kalau semua orang rumah datang ya percuma dong.
Oh ya, Kevinnya mana?
Numpang tanya kalau beli obat ini teh di mana ya, Sus?
Oh, kalau ini sih sebenarnya kamu masih bisa beli di apotek terdekat.
Tapi kalau di sini juga bisa sih.
Nah, di situ tuh tempatnya.
Jadi di apotek.
Di mana aja teh bisa ya? Sebenarnya bisa.
Makasih ya, Sus. Kembali. Sus. Ini Mbak obatnya.
Kursi roda.
Udah. Udahnya semua.
Pas, udah semua?
Bukannya kita harusnya nunggu Asma?
Asma nanti nyusul sama Oma, Kevin, ya.
Nggak mungkin kan Oma sendirian?
Iya, tapi kan Mi.
Udah, kamu gak usah pusing ya.
Kita akan tinggal di villa agak lama.
Supaya membiasakan Kevin jauh dari Asma.
Akhirnya Alda teh punya kesempatan mengambil hati Mas Kevin tanpa ada Asma.
Kok. Halo. Halo, Bija. Oh, Tuan Kevin. Asmanya udah pulang? Belum, Tuan. Oma juga belum datang tuh.
Yaudah, terima kasih.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Non Asma. Baru aja Tuan Kevin telepon, nanyain Non Asma. Mas Kevin?
Mas Kevin teh ke mana, Bi? Bukannya di kamar? Masa Non nggak tahu? Tuan Kevin kan pergi sama
Nyonya dan Non Alda. Oh, ke mana ya, Bi? Mana saya tahu, Non. Mana berani saya tanya Nyonya, ke mana mereka.
Mari, Non. Ya, makasih ya, Bi.
Masuk. Kok mati? Gak bisa dihubungin.
Bu, tadi teh ada yang nelfon dari rumah. Kayaknya Asma deh.
Jangan diangkat teleponnya.
Iya, udah dimatiin, Bu.
Papi bisa telepon ke Kevin. Kamu ambil HP-nya Kevin.
Ini Alda teh udah ambil.
Udah, oh, kamu sama saya sama-sama pemikirannya.
Kamu temenin Kevin, ya.
Saya bisa tenang akhirnya tanpa harus melihat muka anak kampung itu.
Wah, villanya teh bagus banget ya, Mas Kevin. Mas Kevin teh pasti sering ke sini ya.
Iya. Waktu kecil aku sering berlari-larian sendirian di sini.
Ya, itu kan dulu. Sekarang kan Mas Kevin teh nggak sendirian, ada Alda.
Tapi aku nggak bisa berlari-larian seperti dulu lagi.
Itu sih nggak penting, Mas. Yang penting Mas Kevin teh tetap orang kaya yang bisa memberikan Alda kebahagiaan.
Mas Kevin teh mau ke mana?
Aku mau nelpon rumah. Aku mau minta Asma datang ke sini.
Eh, Mas Kevin, Asma pasti datang ke sini sama Oma. Mas Kevin sabar ya.
Harusnya aku nunggu Asma pulang dulu, baru berangkat ke sini sama dia.
Yaudah, aku mau nelfon Asma dulu ya.
Eh, Mas Kevin, Mas Kevin teh nggak perlu nelpon segala.
Alda teh juga mau Asma datang ke sini karena Asma teh seneng banget sama pemandangan alam yang indah di sini.
Jadi pasti Asma datang ke sini ya. Mas Kevin teh sabar ya.
Mas Kevin, tunggu dulu ya.
Kamu nggak di kamar Kevin? Nggak nemenin dia?
Enggak, Oma. Mas Kevin teh pergi sama Ibu Mami sama Teh Alda.
Soalnya tadi Asma teh beli obat buat Mas Kevin.
Kamu sudah telepon mereka?
Udah, Oma. Cuman teleponnya Teh Alda ditelepon gak bisa. Mas Kevin punya juga.
Nyonya besar. Assalamualaikum, Nyonya Besar. Sabto, kamu di mana? Waduh, Nyonya Besar. Ini saya lagi
Nganter Nyonya Adam, Tuan Kevin, sama Non Alda ke vilanya Nyonya Besar di puncak nih. Oh iya? Ya, ya, ya.
Kamu nggak usah bilang kalau saya nelfon kamu ya. Dan saya juga nggak akan kasih tahu kalau saya tahu ini dari kamu, ya. Waduh, alhamdulillah.
Makasih Nyonya Besar. Makasih.
Asma, kamu tenang aja. Oma akan membawa kamu untuk ketemu Kevin.
Pasti sudah nungguin kamu. Makasih ya, Oma.
Ini yang namanya musola teh ini? Iya, Abah. Tempat untuk sholat? Iya. Rumahnya Allah. Emangnya kenapa,
Apa Mama baru lihat musola berantakan seperti ini? Ayo, memangnya di sini nggak
Muslimnya banyak, tapi yang sering masuk musola ini sedikit. Kalau gitu, ayo.
Pengen menghidupkan musola ini lagi.
Bisa bantu. Sip, sip, Abah. Saya akan bantu. Saya akan kerahkan para warga untuk membereskan ini.
Sok. Ya, saya akan panggil para warga. Iya, Der. Mas Kevin teh makan dulu ya. Ada suapin.
Kok Asma belum datang ya? Eh, Mas Kevin, tadi kan Alda udah bilang kalau Asma sayang sama Mas Kevin pasti datang ke sini, ya. Yuk, sekarang Mas Kevin teh harus makan dulu, soalnya dari pagi belum makan. Sakit loh.
kok gak lapar
Aku nggak lapar.
Kenapa sih Mas Kevin kayaknya gak mau terima perhatian Alda?
Akang belum lapar kok.
Selamat sore, Nyonya Adam.
Loh, memangnya kenapa? Gak boleh aku datang ke villaku sendiri?
Saya mengajak Kevin datang ke sini supaya dia bisa tenang, bisa istirahat.
Nah, kalau semua orang rumah datang ya percuma dong.
Oh ya, Kevinnya mana?
Punten, Teh. Asma suapin ya.
Nah.
Nanti kalau misalnya Mas Kevin sakit teh Asma yang pusing.
Sini, sini. Asma lebih dekat lagi, punten atuh.
Si Teteh ngambil air ya? Oh, ada.
Maksud Ibu, Ibu dan Asma akan
Kalau kalian mau di sini silahkan.
Bukannya Mami yang bilang Kevin butuh istirahat yang tenang.
Kalau di tempat ini tetap masih banyak orang.
Kan ada Asma.
Justru karena ada Oma dan Asma.
Kevin merasa tenang di sini.
Asma teh jadi nggak enak, Mas Kevin.
Kita kan nggak bisa maksa mamanya Kevin untuk tetap di sini.
Jadi nggak apa-apa, Oma.
Iya. Alda, Alda, ayo cepetan masuk.
Tadinya aku sempat berpikir.
Kamu nggak akan datang.
Ya, Mas Kevin.
Ngapain atuh Asma ada di rumah Mas Kevin?
Terus sementara Mas Kevinnya nggak ada.
Buat Asma teh.
Dekat Mas Kevin terus.